BPS mencatat pertumbuhan ekonomi kuartal 1 2024 ditopang oleh seluruh komponen pengeluaran utama.
Penembakan terjadi di rumah Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan, Kadiv Propam, Irjen Pol Ferdy Sambo pada Jumat sore pekan lalu.
Moga-moga habis ini memberikan lebih kepastian.
Kepolisian Republik Indonesia, Polri, menjelaskan kronologi kejadian dipicu peristiwa pelecehan yang dialami istri Irjen Ferdy oleh Brigadir J.
Risikonya tetap rendah, mendukung sistem keuangan.
Namun tidak berhasil lolos ke babak selanjutnya.
Bagaimana menurunkan harga minyak goreng berada di 14.000 atau di bawah 14.000.
Di antaranya, masuknya mendiang Chadwick Boseman di film terkenalnya Black Panther dalam nominasi.
Sehingga Kapolri membentuk tim independen untuk melakukan penyelidikan.
Saya ingin AFF segera turun untuk bisa menyampaikan kepada publik.
Ekonomi seluruh wilayah tumbuh positif, dengan pertumbuhan tertinggi terjadi di Pulau Maluku dan Papua yang ditopang kinerja lapangan usaha pertambangan dan penggalian.
Telah diumumkan pada Selasa lalu disambut hangat.
Dunia usaha investasi bisa menjadi sumber pertumbuhan yang juga cukup tinggi berikutnya.
PT Garuda Indonesia Tbk melaporkan kinerja keuangan 2022.
Nominasi penghargaan produksi televisi di bidang hiburan Emmy Awards 2018.
Teriakan ini rupanya membuat saudara J mungkin panik.
Kita tahu bahwa kemarin itu mungkin konsumsi cukup tinggi.
Karena dia diterbitkan oleh Bank Sentral.

Paling tidak masyarakat Indonesia punya akses terhadap uang dengan risiko yang paling rendah.
Selanjutnya, Netflix mengumumkan pembuatan serial barunya di Indonesia berjudul Gadis Kretek.
Pendapatan usaha ini tidak diimbangi dengan beban usaha yang tercatat lebih besar.
Bahkan Presiden Jokowi ikut merespon atas kegiatan Zulhas tersebut.
Ini jadi acuan AFF untuk menentukan peringkat tim di klasemen grup.
Bersamaan dengan bank-bank sentral dunia yang juga sedang bersiap meluncurkan mata uang digital atau CDBC.
PSSI resmi mengirimkan nota protes kepada Federasi Sepak Bola ASEAN (AFC).
Kalau Menteri Perdagangan ya urus yang paling penting seperti yang saya tugaskan kemarin.
Diikuti dengan kritik keras tidak adanya Inventing Anna dalam Emmy Awards.
Apakah permainan ini yang dilakukan dalam pertandingan besar?
Dari seluruh modal untuk disetor ke perseroan.
Pemerintah terus mencari sumber pertumbuhan ekonomi baru seperti hilirisasi, digitalisasi, serta penggunaan produk dalam negeri untuk mendorong UMKM.
Dan disutradarai pasangan suami istri Kamila Andini dan Ifa Isfansyah. Sekian informasi dalam Flash Week Podcast. Anda dapat menyimak
Menjaga pelaksanaan amanat Bank Sentral.
Karena mendapat 14 nominasi.
Kita menatanya apakah pantas atau tidak, apakah fair play atau tidak.
Laga antara Vietnam versus Thailand yang dihelat di Stadion Madya, Jakarta Pusat minggu lalu
Untuk Indonesia 2020, 2024 ini kita harapkan bahwa di kuarter 2, kuarter 3, kuarter 4 bisa terus.
Juga 7 luka tembak, luka sayatan, dan putusnya 2 jari Brigadir J.
Secara year on year, ekonomi triwulan 1 2024 tumbuh 5,11% dibandingkan.
Rumah tangga sebesar 24,3% yang didorong oleh belanja pemilihan umum dan belanja pegawai.
Kemudian konsumsi lembaga non-profit yang melayani.
Mulai dari luka-luka yang didapat oleh Brigadir J hingga potensi rekayasa fakta peristiwa.
Merespon perkembangan pesat aset kripto.
Wakil Menteri Keuangan Suahasil Nazara pun sumringah atas pencapaian ekonomi Indonesia tersebut.
Daripada produktivitas atau selisih gol.
Saya minta semua menteri fokus bekerja.
Mengatakan penerbitan rupiah digital untuk mendukung inovasi dan efisiensi.
Mengenai laga grup A Piala AFF U19.
Bersama Ratri Kartika, inilah Flash Week Podcast.
Dengan nominal Rp459 setiap sahamnya.
Yang membuat timnas Indonesia kehilangan kesempatan melangkah ke semifinal.
Dengan triwulan yang sama pada tahun sebelumnya.
Ini merupakan pertumbuhan triwulan 1 tertinggi sepanjang periode 2019 sampai dengan
Maskapai BUMN ini akan menerbitkan
LNPRT ya karena periode pemilu itu juga cukup tinggi.
Sebesar 7,5 triliun rupiah melalui right issue.
Halo sahabat Katadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore.
Direktur Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran BI, Rian Rizaldi,
Bank Indonesia tengah mengkaji rencana meluncurkan konsep rupiah digital.
Karena belum pernah mencatatkan kekalahan walau dengan sedikit kebobolan.
Memberikan trust system kepada kepercayaan kepada masyarakat semua.
Ajakan itu dilakukan sembari membagikan minyak kita alias minyak goreng curah murah program pemerintah.
Kepada kita federasi dan kepada rakyat Indonesia.
Kendati serial ini masuk dalam jajaran top Billboard di Netflix.
PSSI mencium adanya praktik pengaturan skor pada pertandingan Vietnam versus Thailand.
Ibu sempat teriak dan kemudian sempat minta tolong ya kepada personel lain yang memang berada di rumah tersebut.
Dari hasil pemeriksaan alat bukti ditemukan sejumlah proyektil senjata api milik keduanya.
Yang diduga melanggar prinsip fair play atau nilai-nilai sportivitas.
Pihak Indonesia merasa regulasi head to head yang digulirkan di AFF janggal.
Kasus polisi tembak polisi bikin geger publik tanah air.
Tak hanya itu, penghargaan ini juga disindir sebagai penghargaan khusus serial Squid Games.
dua ratus dua puluh lima lima puluh delapan miliar saham atau sebesar delapan ratus tujuh puluh satu an persen
Yang juga merupakan sopir sang istri.
Ya ini kan kita ini ya, kita PDB, kita memang memikirkan kan hasil 5,11 itu menurut saya hasil yang baik dan kita menjadi landasan yang baik.
Kehebohan peristiwa ini memancing kecurigaan terhadap kejadian dan penyelidikan yang dilakukan pihak kepolisian.
Yang maju sebagai calon DPR pada pemilihan legislatif 2024 nanti.
Baku tembak diakhiri dengan kematian Brigadir.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Ini sanggup mendukung ekonomi yang tadi saya sebutkan.
Dan Presiden Jokowi pun juga meminta tegas bahwa proses hukum harus dilakukan.
Sementara serial Gadis Kretek diproduksi oleh Base Entertainment.
70,25% dari periode tahun sebelumnya.
Berbagai elit partai politik ramai-ramai merespon dengan kritikan atas aksi Zulhas.
Karena regulasi ini telah ditinggalkan oleh FIFA dan AFC.
Menteri Perdagangan baru Zulkifli Hasan Zulhas panen sindiran karena beredar video Zulhas mempromosikan putrinya.
Saat ini telah diamankan dan masih berstatus saksi.
Selain mendorong inklusi dan kemudahan keuangan di masyarakat.
Sehingga dunia usaha kemudian pick up.
Yang mencatatkan kerugian senilai 4,15 miliar dolar AS.
Otoritas fiskal tersebut optimis potensi ekonomi Indonesia tumbuh di 5,2% tahun ini.
Apalagi dua negara yang cukup kuat.
Sebuah kisah drama romantis berlatar belakang sejarah dan industri kretek yang diangkat dari novel Ratih Kumala.
Jadi ibu teriak minta tolong kepada saudara RE dan saudara R.
Sehingga nasib timnas Indonesia dinilai tragis.
Untuk menerima tambahan penyerta modal negara (PMN).
Serial ini dibintangi oleh Dian Sastrowardoyo, Ario Bayu, Putri Marino, hingga Arya Saloka.
Meski demikian, Garuda telah memperoleh persetujuan dari DPR RI.
Konsumsi rumah tangga tumbuh 4,91%.